Hari ini Jumat 28 Oktober 2016, beberapa titik di Jakarta akan diwarnai dengan aksi unjuk rasa.
Mulai dari aksi menolak penistaan agama hingga aksi karyawan Bank Danamon.
Ya, kali ini Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia, sudah berada di Polda Metro Jaya.
Dan kita akan langsung bertanya kepada Ruli Kurniawan.
Ruli, bagaimana apa kabar terakhir dari demo yang akan berlangsung hari ini?
Kalau kami tidak salah dari info terakhir kami terima ada dua demo setidaknya akan dilakukan pada hari Jumat ini.
Bagaimana informasi terbaru, Ruli?
Ya, Rian dan juga Anissa, pemirsa, memang di belakang saya ini akan dilaksanakan apel memperingati Hari Sumpah Pemuda di Polda Metro Jaya.
Dan juga mungkin saja apel ini juga sebagai bentuk koordinasi untuk mengamankan ibu kota.
Karena rencananya pada tanggal 28 Oktober hari Jumat ini akan terjadi dua buah demo besar.
Yang pertama adalah demo dari Gerakan Pemuda Islam 28 dan juga Gerakan Pengubah Jakarta.
Di mana kedua gerakan ini mereka akan menuju ke
dan yang kedua demo dari karyawan bang jaya
Dan yang kedua ada demo dari karyawan Bank Danamon.
Rencananya demonstrasi ini akan dilaksanakan.
Mereka akan melakukan long march mulai dari Tugu Tani Jakarta hingga ke kantor pusat Bank Danamon.
Yang terletak di Jalan Hair Rasuna Said, Setiabudi, Jakarta.
Dan rencananya demo akan dilaksanakan oleh ribuan karyawan Banana Mall.
Mereka menuntut adanya kejelasan dari manajemen Bank Danamon sendiri.
Terkait adanya PHK massal.
Bahkan PHK masal ini sudah mencapai 6.000 karyawan Danamon yang di PHK kan.
Dan mereka menuntut kejelasan dari manajemen.
Mengapa sampai terjadinya PHK massal seperti ini.
Dan inilah yang mereka coba tanyakan atau mereka coba aspirasikan.
Kepada manajemen Banana Moon yang akan terjadi pada hari ini.
Namun jam pastinya belum bisa saya pastikan.
Saya juga harus melihat mempertanyakan dulu kepada pihak kepolisian.
Maupun dari koordinator aksi demonstrasi karyawan dari Bandara ini.
Jam berapa pastinya mereka akan mulai melaksanakan aksi.
Ataupun melaksanakan demonstrasi mereka ini, Rian Anissa.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan atas laporan Anda untuk CNN Indonesia Today.
Kembali bertugas dan harap berhati-hati.